Mak, nanti sinetronnya tuh selak habis loh.
Biarin aja. Mak, ini yang pijitin ya. Tapi sambil nonton.
Akang hari terakhir kerja.
Pasti Akang ditahan sama Pak Haji.
Minah mau ke klinik lagi, Kang.
Minah mau periksa.
Mudah-mudahan bisa nih ngelahirinnya normal.
Nggak dioperasi, Kang.
Hmm, berarti kita bisa beli mobil.
Nek emang gak nurunin harga.
Itu nanti malah pada pindah semua.
Biarin aja pada pindah ke petakannya si Rohim.
Tunggu aja ntar kalau musim hujan datang.
Nih banjirnya seleher.
Mak, entuk karo nyetel TV ora, Mak?
Mak, rumah nek gak ditempatin itu nanti dihuni sama setan.
Iya, lu tuh setannya.
Bukan cuma setan, Ma. Nanti juga gampang rusak.
Mak, nanti sinetronnya itu selak habis loh.
Mak, ini yang pijitin.
Sambil nonton TV.
mak ini yang pejitin ya
Heeh.
mak ini yang pejitin ya
Namanya juga perjuangan.
Ya mesti harus ada pengorbanan.
Bergerak gak bisa.
Bergerak sedikit, ketusuk.
Ya kan aku mau punya anak, Beb.
Kasurnya ndak dibuang ya?
Kita beli yang baru.
Kita taruh di sebelahnya.
Mereknya harus sama yo.
Sama yang punya Pak Rizal.
Nggak usah ditunda-tunda.
Nikah itu nggak perlu.
Cari sahnya aja dulu.
Kalau kamu udah siap.
Itu juga kalau mau dirayain.
Pokoknya Indra nggak mau nganterin mama.
Nanti biar Andri aja.
Indra mau ngeband, mah.
Kamu tuh udah kuliah.
Loh, Dra.
Tapi masa kelakuan masih kayak Indri sih?
Kenapa sih lu?
Gak mau ngeband.
Iya, nanti gua yang nganterin mama ke klinik.
Gitu dong.
Kamu Tidak.
Kak Indra itu gak serius.
Hanya gangguin kamu aja kok.
Karena Kak Indra seneng banget kamu mau sekolah lagi.
Kak Indra dateng.
Pasti mau minta maaf, ya kan, Kak?
Kata siapa Indra mau minta maaf?
Kak Indra mau bilang.
Kamu jelek kalau nangis.
Kakak tuh seneng.
Lihat kamu mau sekolah lagi.
Nah, gitu dong.
Kan cantiknya balik lagi tuh.